Handmade adalah album ketiga Raisa yang dirilis pada 10 April lalu.
Ada 11 lagu baru dalam album Handmade.
Ia juga telah merilis 3 lagu sebagai single.
Salah satunya lagu ciptaan Dewi Lestari, Kali Kedua.
Raisa sebelumnya pernah menggelar beberapa konser.
Antara lain konser pemeran utama di Jakarta dan Surabaya pada 2015.
Dan kini, untuk pertama kalinya,
Ia akan menggelar tur album terbarunya di beberapa kota di Indonesia.
Ada alasan mengapa baru sekarang ia membuat tur khusus tentang albumnya.
Memang gak gampang bikin tour dengan nama sendiri.
Terus juga apa ya? Ya.
Nyari sponsor dan lain-lain itu mungkin emang benar-benar harus.
Udah mengalami apa yang kita alami dulu ya sebelumnya.
Gitu, sudah banyak belajar.
Udah banyak jalan-jalan juga.
Dan mungkin apa ya?
Udah lebih banyak pengalaman dibandingin kalau aku baru punya satu atau dua album gitu.
Jadi memang pengennya sih juga dari dulu, Mas.
cuma mungkin dulu takut nggak ada yang beli
Tiketnya mungkin ya, nggak tahu.
Tour Handmade tidak hanya akan menampilkan lagu-lagu dalam album Handmade.
Tapi juga beberapa lagu terkenal dari album Raisa sebelumnya.
Dalam konser ini, Raisa berencana menyanyi bersama paduan suara anak-anak di setiap kota.
Raisa Handmade Tour akan digelar di 5 kota pada bulan Oktober.
Yaitu Bandung, Surabaya, Malang, Solo, dan Yogyakarta.